Gubernur Papua nonaktif Lukas NMB tiba di Gedung Merah Putih KPK.
Untuk menjalani proses pemeriksaan lanjutan pada Selasa sekitar pukul 9 pagi.
Ia memasuki gedung KPK dengan menggunakan kursi roda.
Tidak ada komentar yang ia ucapkan kepada awak media.
Lukas Enembe ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK atas dugaan
Menerima suap dan gratifikasi dalam proyek infrastruktur di Papua.
Ia ditangkap ketika sedang makan siang di sebuah restoran di distrik Abepura,
Kota Jayapura pada Selasa 10 Januari lalu.
Setelah menjalani perawatan di RSPAD Gatot Subroto di Jakarta Pusat.
Lukas Enembe menjalani pemeriksaan di gedung KPK untuk pertama kalinya pada 12 Januari lalu. Tidak olahraga, Bapak? Sempat olahraga, Bapak? Tidak.
Untuk kebutuhan penyidikan, politikus Partai Demokrat tersebut.
Ditahan di rumah tahanan KPK cabang Pomdam Jaya.
Tur hingga 30 Januari mendatang.

Namun karena kondisi kesehatan yang menurun,
Gubernur nonaktif Papua Lukas Enembe tidak dapat melanjutkan pemeriksaan.
Yang dilakukan oleh tim KPK pada hari ini.
Menurut tim kuasa hukum, politisi Partai Demokrat tersebut,
Akan kembali menjalani perawatan di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Lukas NMB keluar dari gedung KPK dengan didorong.
Kursi roda, ia kemudian dipapah masuk ke mobil tahanan KPK.
Tim kuasa hukum Lukas NMB menyatakan hari ini Lukas diperiksa sebagai saksi.
Atas tersangka dugaan kasus korupsi yang melibatkan dirinya.
Karena kondisi yang menurun, maka pemeriksaan tidak dilanjutkan.
Dan Lukas akan kembali menjalani perawatan di RSPAD Gatot Subroto.